Indonesia sebagai salah satu negara dengan jumlah penduduk muslim terbesar di dunia.
Menjadi peluang baru perekonomian Indonesia.
Sektor pariwisata dan juga makanan halal berpotensi besar mengembangkan perekonomian syariah.
Ada beberapa sektor seperti pariwisata, makanan, dan keuangan berbasis syariah.
Yang bisa dikembangkan di Indonesia.
Bahkan berdasarkan data Otoritas Jasa Keuangan pada 2017.
Industri keuangan syariah nasional mengalami pertumbuhan yang cukup tinggi.
Yakni 29,84%.
Jumlah populasi Muslim Indonesia pada 2030 diperkirakan tumbuh menjadi 2,2 miliar.
Atau sekitar 26,4% dari total penduduk dunia.
Besar kalau kita mau menggarapnya dengan serius.
Jadi dari program pemerintah aja deh, dengan adanya misalnya pengembangan.
Tiga kawasan wisata yang Danau Toba, segala Bali, apa namanya, Borobudur ya, dan Mandalika.
Itu kalau digarap aja sangat berpotensi besar mendatangkan turis-turis baru.
Apalagi sekarang kan Kementerian Pariwisata juga gencar mendorongnya.
Industri makanan kita menggarap pasar dalam negeri aja menurut saya peluangnya juga masih besar sekali.
Dan kita belum mencoba mengekspor makanan makanan kita yang bisa dilabelkan halal itu ke luar negeri.